Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menyambut baik keinginan Merpati untuk kembali beroperasi.
Pasalnya transportasi udara banyak dibutuhkan khususnya di kawasan Indonesia Timur.
Namun Menteri Perhubungan menegaskan PT Merpati Nusantara Airlines tidak serta-merta langsung bisa beroperasi.
Karena harus mengurus perizinan kepada Kemenhub mulai dari awal.
PT Merpati Nusantara Airlines juga harus menyiapkan berbagai kebutuhan operasional.
Baik itu kondisi pesawat, manajemen keuangan hingga sumber daya manusia.
Tentunya menurut Menhub masih butuh waktu untuk Merpati bisa kembali beroperasi. Merpati untuk beroperasi kembali.
Saya sambut baik karena memang pada dasarnya dibutuhkan banyak perusahaan aviasi yang melayani, khususnya di Indonesia bagian timur, yang merupakan kompetensi daripada Merpati. Saya memang pada semua tim yang akan memulai kegiatan itu lakukan dengan cermat.
Satu pasti mengenai keuangan.
Setelah itu masalah legal, masalah teknis, masalah SDM.
Karena apa? Karena industri aviasi ini kan sangat ketat sekali.
Safety-nya sangat ketat, marginnya juga bukan suatu perusahaan yang marginnya besar. Ya.
Saya menyambut baik, tapi semua itu harus diperhatikan agar ini bisa berjalan dengan baik.